Informasi pertama di CNN Indonesia Update, kami awali dari Kolombia.
Bencana longsor terjadi di Kolombia.
Minggu waktu setempat, sedikitnya 9 orang dinyatakan tewas dalam bencana ini.
Petugas penyelamat dan juga dibantu oleh warga segera mengevakuasi korban yang terkubur tanah longsor.
Tanah longsor juga mengubur tiga rumah di kota Barrancabermeja, Kolombia Tengah.
Longsor memang sering terjadi di daerah pegunungan Kolombia, terutama selama musim hujan.
Rumah-rumah semi permanen juga banyak dibangun di lahan hutan gundul.
Berikutnya, sejumlah warga Meksiko tampil berkostum unik dan menarik menyambut perayaan Hari Kematian pada akhir pekan kemarin.
Selain mengenakan kostum unik bertema kematian,
Parade semakin meriah dengan berbagi polesan, riasan wajah dan juga hal-hal yang menyeramkan.
Bahkan beberapa di antaranya tampil dengan riasan wajah tengkorak atau yang dikenal dengan istilah La Catrina atau tengkorak elegan.
Pawai berlangsung hanya beberapa hari sebelum datangnya perayaan hari kematian.
Atau yang dikenal dengan Dia de Muertos yang jatuh pada 2 November mendatang.
Demikian CNN Indonesia.
Update kali ini, program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Terima kasih, sampai jumpa.